Setelah dilakukan serangkaian penyelidikan,
Akhirnya petugas kepolisian Polsek Jatisampurna berhasil mengidentifikasi jenazah
Yang ditemukan tertimbun tanah di bawah jembatan Tol Jatikarya.
Kota Bekasi, Jawa Barat pada Jumat lalu.
Korban adalah Rizky Sukma Jayanti, warga Pulau Gebang Indah,
Kelurahan Pulo Gebang, Kecamatan Cakung, Jakarta Timur.
Korban diketahui berprofesi sebagai terapis bekam panggilan.
Untuk identitas sudah kami ketahui.
Untuk korban sendiri adalah warga Pulo Gebang.
Kecamatan Cakung, Jakarta Timur.
Usia 33 tahun, statusnya janda, pekerjaan sebagai terapis bekam panggilan.
Polisi juga menambahkan jasad korban sudah membengkak.
Dikarenakan waktu kematian korban.
Yang sudah lebih dari 24 jam.
Korban diduga dibunuh karena petugas menemukan adanya
Sejumlah luka lebam akibat benda tumpul.
Diketahui, korban meninggalkan rumah untuk bekerja pada hari Rabu lalu.
Dengan membawa sepeda motor.
Pada hari Jumat, korban ditemukan dalam kondisi sudah tidak bernyawa.
Di bawah jembatan Tol Jatikarya oleh warga.
Pasca ditemukannya jasad Rizky Sukmajayanti,
Suasana berkabung masih menyelimuti kediaman almarhumah pada hari Minggu.
Almarhumah dikenal sebagai pribadi yang baik, mudah bergaul.
Dan suka menolong sesama, terutama dalam pengobatan alternatif.
Artinya baik-baik aja.
Artinya biasa-biasa adaptasi di lingkungan ini.
Sering membantu tetangga-tetangga kalau ada perlu bantuan itu.
Jadi dia sering membantu.
Penyelidikan kasus ini kini ditangani oleh Kepolisian Sektor Jati Sampurna.
Dan Polresto Bekasi Kota.
Keluarga berharap polisi dapat dengan cepat mengusut kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.